Enggak, kita enggak pernah bicara cawapres lah, bukan area saya untuk bicara capres, cawapres gitu, bukan area saya.
Jadi kita tidak pernah bicara yang begitu-begitu. Gitu.
Biar itu serahkan kepada proses, kepada para pemimpin kita.
Pimpinan parpol yang mengambil keputusan, saya tidak pernah bicara itu.
Seperti saudara tahu, baik di forum-forum maupun tersembunyi, enggak lah.
Pak, jadi dalam pertemuan dengan Bu Mega juga nggak pernah menyinggung soal cawapres dan sebagainya?
Membahas tentang apa, Pak, pertemuan terakhir dengan Bu Mega, Pak?
Soal ideologi konstitusi, soal macam-macam, ex-mahid misalnya ya.
Yang mahasiswa di luar negeri yang belum pulang.
tadi presiden bilang pertemuan presiden dengan pak sp ini kan mempunyai soal pemimpin dua ribu dua puluh empat ini
Ini kan membahas soal pemilu 2024 ini juga kan ada kaitan dengan Menko Polhukam terkait dengan keamanan dan lain sebagainya. Ini sudah dibicarakan dengan Presiden, Pak? Belum. Belum itu kan.
Anu, akan.
Materinya Pak SBY dan Presiden aja.
Kita belum bicara.